Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Jawa Barat menggelar bulan diskon di masa adaptasi kebiasaan di Jawa Barat.
Program yang populer dengan nama Great Sale 2020 ini melibatkan 480 hotel, 360 restoran, 74 pusat belanja, dan 40 grup usaha destinasi wisata di Jawa Barat.
Disbudpar mengklaim meskipun digelar di tengah pandemi, Pemprov memastikan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Program yang berlangsung hingga Agustus 2020 ini dimaksudkan untuk perbaikan ekonomi pariwisata Jawa Barat.
Setelah 3 bulan tidak beroperasi, minimnya pemasukan dari sektor ini mengakibatkan penurunan pendapatan daerah.
Memang besar ya di sektor pariwisata, terutama untuk pajak pembangunan hotel dan restoran.
Seperti di Kota Bandung saja hampir 48% ya. Kemudian juga ya penurunannya.
Salah satu kafe di kawasan Jalan Riau, Bandung ini ikut dalam program Pemprov.
3 hari menawarkan potongan harga, jumlah pengunjung yang meningkat.
Itu juga salah satu taktik market untuk menarik kembali si masyarakat ya.
Dan hasilnya kalau bilang bicara hasilnya kita lumayan alhamdulillah banget, customernya banyak, lebih banyak sih.
Peningkatan juga terjadi di sektor perhotelan.
Sempat tutup selama PSBB, kini lebih dari 450 hotel di Jawa Barat kembali beroperasi.
Menurut Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Mukhtar, Great Sale 2020 membuat okupansi meningkat meskipun belum tinggi.
Itu ada langsung ada peningkatan, ya. Tapi kalau pada sebelumnya di bawah 5%, sekarang sudah lebih kurang 10%.
Akan tetapi, menurut ahli epidemiologi Universitas Padjadjaran, Great Sale 2020 di tengah pandemi sesungguhnya beresiko.
Sekarang challenge-nya tadi awareness.
Awareness ini kan membentukkan pemahaman sehingga seorang berperilaku yang kemudian akan memproteksi dirinya.